Seperti dikatakan rekan saya tadi, Johnson Siahaan, Indonesia bukanlah Indonesia jika tidak ada Papua.
Seperti jantung, Papua adalah bagian penting dari tubuh NKRI. Dan jika jantung itu berhenti berdenyut, maka tubuh akan mati terkulai.
Jika Papua menangis atau tersakiti, maka tubuh bangsa inilah yang akan mengalami sakit yang sama karena saya Indonesia, kita Indonesia, dan kita cinta Papua.
Oleh karena itu kami akan mengajak Anda untuk tidak meninggalkan dan melupakan Papua lewat persembahan puisi dari rekan saya, seorang jurnalis dari CNN Indonesia, Hairul Ahmad.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan. Selamat malam. Jangan tinggalkan Papua. Papua, negeri elok selaksa kisah. Bumi.
Bak hamparan keping surga.
Papua tak hanya tentang alam, tapi juga keramahan manusia yang hidup berpegang tradisi dan lekatnya budaya, namun tak menutup diri bagi sesama.
Hari-hari ini Papua terkoyak.
Segelintir orang kobarkan marah.
Memupuk ladang dan darah dan air mata.
Menebar benih dengki di berbagai penjuru tanah tercinta.
Jangan kau hancurkan kami puhonai.
Senjata takkan mampu redakan duka.
Jangan kau bakar kami punya gereja, masjid, pura dan vihara.
Kita orang basodara dalam satu pintal kebangsaan.
Jagalah sang matahari timur.
Tetap pancarkan debu pesona.
Demi Ibu Pertiwi.
Demi anak-anak Papua.
Aku
Aku
Aku
Aku